Ya, impian Indonesia dan tim nasional sepak bola U20 untuk bisa tampil di Piala Dunia U20 pupus sudah.
Pekan ini FIFA resmi mencabut status Indonesia sebagai tuan rumah turnamen olahraga dunia ini.
Lantas lebih jauh bagaimana sebenarnya dampak pembatalan Piala U20 di Indonesia?
Utamanya terhadap nasib berbagai kegiatan internasional yang akan digelar di tanah air ke depannya.
Kita akan membahasnya secara mendalam bersama Teuku Reza Syah, dosen Prodi Hubungan Internasional UNPAD.
Selamat siang, Pak Reza.
Selamat siang, salam dari Bandung.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami untuk membahas hal ini.
Pak, yang pertama, bagaimana sebenarnya respon Anda soal batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 ini, Pak?
Saya pikir seluruh masyarakat Indonesia sedih ya.
Karena sedihnya anak-anak kami adalah sedihnya kami juga.
Sebagai pemirsa sepak bola.
Karena sepak bola inilah yang mempersatukan kita semua sebagai masyarakat Indonesia.
Ya, sedihnya akan lama.
Apalagi melibatkan lintas generasi nih.
Tadi kita lihat orang tua pemain bola yang bersedih hati dan sekarang giliran kita.
Baik, sebenarnya bagaimana seharusnya sikap pemerintah dalam waktu dekat?
Untuk menghindari kemungkinan dari efek domino yang akan terjadi dari pembatalan ini, Pak?
Untuk itu kita harus melihat ya bagaimana dunia merespons ini ya.
Saat ini belum banyak respons, kecuali dari respon FIFA.
Tapi saya bisa bayangkan ke depan itu tanggapan dunia itu akan ada dua bagian.
Pertama, mereka yang sembarangan kasih respon.
Mungkin negara, mungkin organisasi, mungkin masyarakat umum, dan kedua masyarakat yang hati-hati.
Yang pihak yang sembarangan itu.
Akan menuduh Indonesia tidak berkomitmen mengubah kebijakan nasionalnya.
Kemudian juga mereka akan mengkritisi terbatasnya koordinasi Indonesia dengan FIFA, misalnya di bidang komunikasi terakhir.
Kemudian juga mereka akan membuli Indonesia dari sektor infrastruktur, visa, dan pengambilan keputusan.
Dan ini tidak mustahil ke depannya saya akan melihat pihak-pihak yang akan mempersulit hidup Indonesia.
Di sektor meetings, incentive, conference, and exhibition.
Bisa melihat juga kelompok negara, kelompok masyarakat, kelompok organisasi internasional.
Yang mengerti masalah yang sedang Indonesia hadapi.
Di mana mereka mengerti adanya kesulitan menurunkan peringkat dari konstitusi ke dalam hal-hal praktis.
Kemudian juga mereka belajar bahwa yang terjadi pada Indonesia saat ini mungkin.
Akan terjadi pada mereka.

Jadi mereka ini menjadikan Indonesia sebagai best practices bagi kebijakan mereka dalam berhubungan dengan FIFA.
Jadi untuk itu saya melihat ada kelompok-kelompok negara yang bersikap simpatik atas Indonesia.
Seperti Afghanistan, Bangladesh, Brunei Darussalam, Iran, Malaysia, Maldives, Mali, Niger, Pakistan, Venezuela, Cuba, dan juga Korea Utara.
Selain itu ada negara-negara dari Liga Arab yang juga mengerti Indonesia seperti Algeria, Comoros, Djibouti, kemudian Kuwait, Lebanon, kemudian Syria dan Tunisia dan juga Yemen.
Jadi saya pikir oke lah kita konsentrasi melakukan perbaikan di dalam negeri, tapi juga kita menjalin hubungan dengan seluruh dunia.
Terutama dengan negara-negara yang tidak punya hubungan dengan Israel, tapi bersimpati dengan tantangan yang sedang Indonesia hadapi sekarang.
Ya, artinya Bapak masih melihat
Adanya dampak baik dengan kejadian ini ke depannya begitu untuk negara-negara lain?
Saya yakin ya, karena kemarin presiden sendiri sudah turun tangan.
Beliau mengatakan perlunya koordinasi di dalam negeri, perlunya kita tidak saling memaafkan, kita mengambil hikmah dari kejadian itu dan kehidupan sepak bola harus jalan terus.
Tapi juga saya melihat ada potensi di mana akan berdampak pada banyaknya konferensi internasional yang dipertanyakan kredibilitasnya oleh masyarakat internasional.
Apalagi Indonesia sudah menjadi ketua ASEAN dan juga ketua Asia Europe Meeting.
Dan kita harus berhati-hati sekali jangan sampai kita menjadi sasaran kritik berbagai pihak, akibatnya kegiatan-kegiatan internasional tersebut tidak terselenggara di Indonesia.
Langkah hati-hati apa Pak yang Bapak sarankan untuk dilakukan agar tidak banyak bully atau kritik tadi yang seperti Bapak sampaikan?
Baik, kalau untuk level pemerintah, kalau namanya KTT,
KTT konferensi tingkat tinggi, saya pikir kita masih oke.
Karena ini adalah kewenangan pihak penyelenggara ya.
Tapi yang kita harus hati-hati adalah adanya pihak yang mengambil manfaat dari keadaan di Indonesia ini.
Mereka selalu memonitor apakah kita sudah melakukan perbaikan perbaikan di dalam negeri.
Misalnya, apakah kita sudah melakukan yang namanya physical setting? Bagaimana fasilitas olahraga yang sudah ada?
Apakah sudah dibuat semakin baik sesuai standar FIFA?
Mereka juga akan mengkaji adanya teknologi setting.
Apakah teknologi yang barangkali dikritik oleh FIFA saat ini sudah dilakukan perbaikan dan juga service setting.
Jadi untuk itu kita harus mewaspadai dan juga kita harus waspadai saudara-saudari kita di kalangan ASEAN sendiri.
Maka tidak mustahil mereka akan mengutak-atik Indonesia lewat sesuatu yang namanya ASEAN Tourism Standard.
Jadi ada hal-hal yang mungkin diotak-atik di sektor pariwisata, di sektor investasi, di sektor.
Di sektor hal-hal yang levelnya di bawah summit.
Yang mungkin yang hendaknya kita waspadai adalah kritik di bidang misalnya ASEAN Tourism Standard.
Itu ada aspek-aspek seperti ASEAN MICE Venue Standard, kemudian ASEAN Green Hotel Standard.
Ketiga, ASEAN Spa Service Standard. Keempat, ASEAN Clean Tourism Standard.
Kelima, ASEAN Community Based Standard, kemudian ASEAN Homestay Standard, dan ASEAN Public Toilet Standard.
Ini kita harus hati-hati sekali, jangan sampai kelemahan kita sedikit apa pun menjadi sasaran tembak mereka.
Baik, kita harus siap-siap dari segala hal yang Bapak sebutkan tadi sehingga tidak ada yang negatif yang bisa dikritik begitu ya Pak ya.
Tepat sekali. Dan untuk itu tanggung jawabnya bukan hanya pemerintah.
Pemerintah oke punya kementerian khusus, kementerian luar negeri.
Kementerian Pariwisata, tapi juga masyarakat umum dan juga PSSI harus sangat sangat bertanggung jawab dalam hal ini.
Baik, Bapak sebutkan tadi soal pariwisata.
Sebenarnya untuk pembatalan dari Piala Dunia ini lebih jauhnya lagi.
Apakah juga akan berdampak kepada yang lain, investasi misalnya, pariwisata, ekonomi? Seberapa jauh, Pak?
Ini yang saya khawatirkan ya.
Mungkin ada pihak-pihak yang mengambil manfaat dari keadaan ini begitu.
Mereka menganggap Indonesia tidak berkomitmen atas perjanjian internasional yang sudah dibuat.
Indonesia tidak bisa menafsirkan perjanjian internasional ke dalam aturan-aturan di dalam negeri.
Dan mereka juga berpikir bahwa mereka memonitor dengan sangat baik saat ini apa yang dikatakan oleh presiden.
Apa yang dikatakan oleh menteri, apa yang dikatakan oleh gubernur, dan juga apa yang dikatakan oleh analisis di media-media massa.
Jadi kalau kita tidak hati-hati akan banyak event-event internasional yang mungkin tidak terselenggara di Indonesia.
Mungkin akan ada banyak paket-paket wisata yang dialihkan dari Indonesia.
jadi kita harus berhati hati

Ini yang harus kita waspadai.
Karena itu pemerintah Indonesia harus bekerja sangat keras.
Didukung oleh kementerian dan lembaga yang lain.
Dan semuanya hendaknya satu suara.
Kita harus satu suara untuk kemuliaan tanah air di dalam dan di luar negeri.
Tadi Bapak sempat sebutkan mengenai bahwa negara orang pihak luar sekarang tengah menanti.
Dan juga melihat apa saja statement dari pemerintah.
apa saja statement dari pemerintah
kementerian, kemudian juga presiden.
Apakah menurut Bapak Presiden atau dari pihak pemerintah harus memberikan sebuah statement?
Terkait dengan hubungan dengan sebuah negara tertentu.
Atau seperti apa Pak dengan sudah terjadinya hal ini?
Saya pikir statement dari presiden sudah sangat kuat 2 hari silam ya.
Beberapa jam setelah FIFA melakukan banning atas Indonesia.
Langsung presiden mengambil alih.
Oke, ini suatu hal yang patut dipuji ya.
Di mana urusan ini sudah dipegang oleh presiden.
Tapi untuk turunannya saya sangat berharap semua kementerian-kementerian teknis.
Entah itu Kementerian Luar Negeri, Kementerian Pariwisata, Kementerian BUMN.
Dan juga unit unit usaha di bawah BUMN agar semuanya satu suara begitu.
Karena Presiden mengatakan jangan kita saling tuding, jangan kita saling menyalahkan.
Tapi inilah saatnya kita saling mengoreksi diri.
Dan untuk perihal kedatangan Israel itu sudah ada aturannya dalam keputusan Menteri nomor.
Jadi intinya adalah walaupun keputusan menteri ini tidak dikhususkan kepada Israel,
Tapi dikhususkan kepada ini seluruh provinsi yang ada di Indonesia.
Namun kita hendaknya mewaspadai bahwa Israel masih dimungkinkan datang dengan catatan.
Mereka datang di bawah program FIFA, kemudian mereka tidak, mereka menggunakan visa biasa.
Dan mereka akan mentaati semua aturan hukum yang ada di Indonesia.
Dan mereka tidak akan melakukan hal-hal seperti itu.
Pengibaran bendera, penyanyi, kemudian mengumandangkan lagu nasional.
Dalam berbagai event Indonesia dan juga tidak melakukan janji-janji yang tidak perlu.
Perihal hubungan Indonesia dengan Israel dan kelak di kemudian hari.
Jadi kalaupun kelak kontingen Israel datang dalam berbagai event olahraga,
Ini bukan merupakan perubahan dari sikap Indonesia atas Israel.
Juga tidak merupakan bentuknya berkurangnya dukungan Indonesia.
Yang mutlak atas perjuangan Palestina di seluruh dunia.
Artinya olahraga terpisahkan dengan politik begitu ya Pak ya?
Tepat sekali, memang sering kali berbenturan, tapi kita harus hati-hati sekali. Baik.
Kepentingan nasional kita terjaga, idealisme kita terjaga, pada saat yang sama kita harus mencari celah-celah.
Agar kegiatan olahraga itu tidak mengganggu marwah Indonesia.
Tetapi ketika olahraga dan juga politik itu terpisah begitu Pak.
Tapi apakah Anda melihat bagaimana nantinya hubungan Indonesia dengan Israel ke depannya?
Bagaimana Israel melihat
Kondisi yang terjadi saat ini di Indonesia?
Saya pikir Israel itu sangat piawai ya dalam memonitor semua perkembangan yang terjadi di dunia.
Saya yakin Israel sudah memiliki bank informasi yang memadai atas apa yang Indonesia pikirkan.
Apa yang Indonesia sedang lakukan.
Tapi Israel juga mengerti bahwa Indonesia ini tidak akan pindah dari posisi awalnya begitu.
Bahwa Indonesia mendukung sepenuhnya kemerdekaan Palestina.
Dan Indonesia menentang aksi-aksi Israel yang menggerogoti kewibawaan Palestina.
Kemudian Israel yang sering kali mempermainkan hajat hidup masyarakat Palestina.
Dan bagi Indonesia, apa yang dilakukan oleh Israel saat ini bertentangan dengan konstitusi kita di paragraf 1 ya.
Yakni kita menolak segala bentuk pengabaian.
Atas peri keadilan dan kemanusiaan.
Baik Pak, terakhir bagaimana tanggapan Bapak ada apa yang dilakukan juga oleh masyarakat?
Karena kita juga harus bersama-sama untuk menghadapi hal ini, Pak.
Saya melihat memang sepak bola itu adalah pemersatu bangsa ya.
Saya melihat bahwa sekarang mereka sadar bahwa sepak bola itu luar biasa dampaknya.
Dan saya melihat, saya sangat berharap semangat juang anak-anak kita di usia di bawah 23, di bawah 19, di bawah 16 itu.
Dan ini tentunya tantangan besar bagi orang tua mereka.
Karena keputusan anak-anak untuk menjadi pemain sepak bola itu diputuskan dengan tidak mudah.
Dengan izin orang tua, dengan komitmen dari anak-anak tersebut.
Dan juga dengan restu keluarga besar mereka.
Dan untuk itu saya sangat berharap dunia sepak bola Indonesia tetap berdiri tegak.
Dan yakin bahwa Indonesia bersama mereka, bahwa negara kesatuan Republik Indonesia.
Menggantungkan harapan mereka kepada generasi muda Indonesia.
Dan sepak bola adalah satu mekanisme buat memajukan harkat Indonesia di luar negeri.
Baik, terima kasih Pak Reza telah bergabung bersama kami.
Terima kasih penjelasannya juga pada siang hari ini.
Teuku Rezasyah, dosen Prodi Hubungan Internasional dari UNPAD.
Sudah bergabung bersama kami dari Bandung, Jawa Barat.
Terima kasih, selamat siang Pak.
Selamat siang. Terima kasih CNN Indonesia.